Dia bisa kok menyelesaikan pesanan rendang 4 kilo.
Gimana? Kita berangkat sekarang?
Tunggu sebentar ya, saya ambil dompet dulu.
Saya nggak tahu, Jak, tapi saya nebak. Oh.
Kamu gak mau nebak saya mau ke mana?
Halo, sebentar. Saya cari sinyal dulu.
Jadi ketemu hari ini.
Cafe Adem Kebon Kacang.
Sampai ketemu di sana ya.
Bun Bun nguping ya?
Gak usah ditambahin gulanya.
Ayo mau jalan dulu.
Baru aja saya mau ke warungnya Bang Salim.
Bang Salim mau ke mana?
Dagangan di warung gue udah pada habis.
Lu anterin gue ya.
Sama gorengan juga.
Buat 2 hari.
Ongkos antar bolak balik 20 ribu.
Belanjanya ke mana, Bang?
Kenapa nggak ke warung aja tuh, Bang?
Lu niat mau nganterin gua kagak sih?
Di pasar sama di warung itu murahan di pasar.
Udah cepetan jalan ah.
Ya maaf atuh, Bang.
Iya, tadi katanya suruh berangkat.
Ya udah, hati-hati ya.
Bang Ojak apaan sih?
Iya be, Din bakal hati-hati di jalan.
Ya elah, kagak be, kagak kena.
Beh, Surti pamit mau ke rumah Bu Nurmala.
Eh, lu udah bikinin gua kopi?
Sampun, Babe.
Lah, gua nyoba di sini. Bawa kemari.
Udah saya mah apa atuh, nanya salah.
Gak nanya malah ditinggalin.
Memangnya Bang Harun itu lagi pergi ke mana?
Ke kafe Adem di Kebon Kacang.
Begini saja, daripada Mbak Isa bertanya-tanya.
Bang Harun itu mau ketemuan sama siapa.
Lebih baik kita datengin saja tempat ketemuannya.
Tapi saya nggak tahu Jakarta, Bu.
Indah usah takut, saya yang temenin.
Laki-laki itu memang banyak tingkahnya.
Kalau didiemin makin banyak tingkahnya.
Sama, suami saya juga begitu.
Tapi kan Bu Nur lagi banyak pesanan.
Kan ada Mbak Surti.
Dia bisa kok menyelesaikan pesanan rendang 4 kilo.
Kita berangkat sekarang.
Tunggu sebentar ya, saya ambil dompet dulu.
Ani, tadi teleponannya serius banget.
Telepon sama siapa?
Temen apa Kang Asep?
Ih, apaan sih?
Ih, Bang Ojak, itu kucing hitam.
Udah biarin aja, lagian siapa suruh nyebrang hati-hati.
Bang Ojak, Bentar. Hah?
Titip rumah ya. Terus Mbak Surti tolong bikinin rendang 4.
Mari Mbak Surti.
Kan udah dibilangin banyak pesenan.
Kudu siap pas makan siang.
Kenapa baru datang sekarang sih?
Kan Tati ngurusin Bang Ojak dulu, Mak.
Si Ojak kan udah gede.
Bisa ngurus sendiri.
Kan lo udah tahu.
Udah buruan tuh.
Kalau saya mau pergi ke kebun kacang.
Makasih ya, Bang Deddy.
Makasih, Bang Ojak.
Pokoknya aku gak mau tahu.
Bang Ojak harus balik lagi.
Ke tempat kucing tadi.
Lihat kucingnya mati atau enggak.
Ya kalau mati emang kenapa?
Itu kan kucing hitam.
Kalau ngelindes kucing hitam sampai mati.
Nanti Bang Ojak kena sial.
Ah, tahayul nih.
Ngebahas kucing yang hitam.
Aduh, pegel.
Satu macem nih, belum.
Yang lainnya.
Bawel banget lagi.
Tadi nelfon, minta tambahan.
Sepuluh. Untung.
bukanin lo bang ojak
Repot. Mak, dulu.
Ngeluh, nggak ada.
makasih bang ojak